Setelah suntikan pertama pada 13 Januari lalu, Rabu pagi Presiden Joko Widodo kembali
Disuntik vaksin COVID-19 tahap kedua. Selain Presiden Jokowi, sejumlah tokoh dan pejabat
Negara kembali divaksin di Istana Kepresidenan Jakarta. Sama dengan tahap pertama, vaksin yang
Disuntikan merupakan vaksin buatan Sinovac Tiongkok sebanyak 0,5 ml. Usai divaksin,
Presiden Jokowi mengatakan dengan dukungan 30.000 vaksinator, 10.000 puskesmas, dan
3.000 rumah sakit yang tersebar di tanah air, diharapkan 900.000 hingga 1 juta orang.
Mendapatkan vaksin setiap hari. Presiden juga mengingatkan masyarakat yang telah
Mendapatkan vaksin untuk tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan saat beraktivitas.
Vaksinasi ini awal dimulai dari tenaga kesehatan, nakes, baik dokter maupun perawat.
Dan biasa di awal itu ada manajemen lapangan yang perlu diperbaiki.
Sehingga hari ini memang kita baru mendapatkan kurang lebih 250 ribu yang sudah divaksin untuk nakes.
Tetapi sehari dua hari ini sudah melonjaknya cukup tajam, jadi sehari bisa 50 ribu.
Kita harapkan memang targetnya, karena kita memiliki 30.000 vaksinator yang ada di kurang lebih 10.000 puskesmas kita.
Maupun di 3.000 rumah sakit kita, kita harapkan sebetulnya sehari paling tidak bisa 900 sampai 1 juta yang bisa divaksin.
Ini target, tapi itu memang perlu waktu, perlu manajemen lapangan yang baik, dan ini yang selalu terus saya sampaikan pada Menteri Kesehatan.
Mutalib mengaku berterima kasih karena kembali dipercaya sebagai vaksinator vaksin COVID-19 untuk Presiden Joko Widodo.
Abdul Muthalib juga menegaskan Presiden Joko Widodo disuntik vaksin Sinovac.
Baik di tahap pertama dan kedua, ia mengaku senang kembali dipercaya sebagai orang yang menyuntikkan vaksin COVID-19 ke Presiden Jokowi.
Abdul Muthalib yang juga menjabat sebagai Wakil Ketua Dokter Kepresidenan memastikan bahwa Presiden Joko Widodo disuntik vaksin Sinovac buatan Tiongkok.
Lebih tenang karena sudah terbiasa dengan vaksinasi pertama.
Yang kedua, saya juga mau menyampaikan ucapan terima kasih.
Sebesar-besarnya pada Bapak Presiden yang masih tetap mempercayakan pada saya untuk divaksin yang kedua ini.
Dan saya ingin menjelaskan sekali lagi bahwa vaksin yang saya berikan adalah vaksin Sinovac, bukan vaksin yang lain.
Dan yang terakhir saya kira tetap 5M. Meskipun sudah divaksin tetap 5M.